Kabar pemerasan oleh pimpinan KPK terhadap Syahrul Yasin Limpo mencuat beberapa hari terakhir.
Syahrul menyebut ada laporan masyarakat terkait kasus dugaan pemerasan pada 12 Agustus 2022.
Syahrul Yasin Limpo telah mendatangi Polda Metro Jaya pada Kamis siang untuk dimintai keterangan oleh penyelidik selama 3 jam.
Jadi Dumas 12 Agustus 2023 yang terkait dengan hal-hal yang dilaporkan oleh masyarakat berkait dengan adanya hal-hal ya apa ya?
Seperti apa laporan itu berkait dengan terjadinya pemerasan dan lain-lain sebagainya.
Semua yang saya tahu saya sudah sampaikan.
Ketua KPK Firly Bahuri membantah dirinya melakukan pemerasan kepada Syahrul Yasin Limpo.
Firly mengklaim tidak pernah ada yang menemui dirinya untuk memberikan sejumlah uang.
Untuk menjaga kesehatan dan kebugaran saya, memang saya sering melakukan olahraga bulu tangkis.
Setidaknya itu dua kali dalam seminggu.
Dan tempat itu adalah tempat terbuka.
Jadi saya kira tidak akan pernah ada hal-hal orang bertemu dengan saya.
Atau apalagi kalau seandainya ada isu bahwa menerima sesuatu sejumlah 1 miliar dolar itu saya baca kan.
Saya pastikan itu tidak ada.
Ya, saya pastikan tidak ada.
Bawanya itu 1 miliar dolar banyak loh itu.
Sementara itu dikutip dari cnnindonesia.com.
Beredar foto pertemuan antara Ketua KPK Firli Bahuri dengan Syahrul Yasin Limpo yang tengah berbincang di lapangan bulu tangkis di kawasan Jakarta Pusat.
Pertemuan diduga terjadi pada Desember 2000.
Syahrul Yasin Limpo secara resmi memberikan surat pengunduran diri dari kursi Menteri Pertanian ke Presiden Joko Widodo melalui Menteri Sekretariat Negara Pratikno.
Surat pengunduran diri langsung disampaikan oleh Syahrul Yasin Limpo pada Kamis petang usai memberikan konferensi pers di Nasdem Tower.
Tim Liputan CNN Indonesia.